Dan selain berlibur keluar kota, di akhir pekan ini Anda juga bisa berkunjung ke Indonesia Cellular Show 2016.
Pameran yang berlangsung selama 4 hari sejak 2 Juni lalu ini menarik minat pembeli dengan berbagai
Pameran ini tidak hanya memasarkan ponsel, tetapi juga perlengkapan dan alat elektronik lainnya.
Belasan ribu pengunjung memenuhi pameran ponsel dan elektronik Indonesia Cellular Show 2019.
Mayoritas pengunjung memang telah berencana membeli ponsel favorit mereka. Bukan lebih milih di sini karena kebetulan masih ada promo, ada pameran.
Ada juga pembeli yang rela mengantri sejak pagi karena tergiur promo yang diberikan.
Hal yang membedakan antara retail satu dengan yang lainnya adalah pelayanan.
Meskipun banyak pengunjung yang mengantri, namun pameran ini tidak seramai tahun-tahun sebelumnya.
Kalau saya bilang pameran-pameran sebelumnya lebih baik ya daripada ini untuk dari hal pengunjungnya dan dari.
Besar dia punya gedungnya. Selain ponsel, Anda juga dapat menemukan beberapa perlengkapan menarik lainnya untuk handphone kesayangan Anda di Indonesia Cellular Show 2000.
Seperti speaker, earphone, casing handphone, dan beberapa alat elektronik lainnya.
Gloria Angelin, Jakarta.